Janganlah, nanti kami merepotkan kau.
Nanti kalau nginep di rumah Sisi, Sisi masakin ya. Ya mau ya?
Baik kali kau sih. Tak salahlah Roman pilih kau.
Lo apaan sih injek kaki gue?
Ya ampun, suka sih gue gak liat, sorry.
Sisi aja, bukan Sukasih.
Lo nih ya, udah injek kaki gue.
Tahu Eman, kita tuh pusing nyari.
Lu tau nggak? Kirain lo nggak ada.
Eh, taunya di sini.
Sorry gengs, HP gue ketinggalan di kantor polisi.
Buset, dan orang Balik-balik nih. Bolak-balik aja terus.
Belum pernah gue kasih mental ke Abu Dhabi lu.
Memakan lada di dalam gerbong kereta.
Sudah tidak ada utang budi antar kita.
Berarti sudah impas kita.
iya satu orang ini
Hah? Tahu ya? Sombong.
Maling-maling itu masuk ke penjara.
Iya, tadi pagi gue lihat mereka masuk sih.
Kenapa dia masuk sel?
Karena atas berkat dari jerih payah kita.
Nggak mungkin tuh maling datang sendiri ke kantor polisi nyamper.
Emang orang mau nyamper main gundu?
Nggak, jadi kalian semua yang nangkep mereka?
Thank you. Aman.
Bella bantuin apaan ya?
Kok Bella sih?
Kita aja gak ketemu sama Bella.
Lu jadian ya sama Bella ya.
Pajak lah, jadian.
Pajak jadian semuanya aja lu bolak-balikin.
Semuanya aja Itu sudah, itu sudah. Jadian.
Kalau di mana-mana nih ya orang udah jadian.
Traktiran lah, lo gimana sih lu, Man?
Kok malah gini sih apaan?
Eh, gue gak jadian sama dia.
Sok-sok nggak tahu.
Jalan-jalan bareng kura-kura.
Udah ya. Enggak, gue serius.
Ngapain kalian masih pada di sini?
Ayo cepetan ke aula.
Jadi apa aja?
Ini aku kenalkan sahabat-sahabatku di sini.
Mama sudah tahu semua kalian ini.
Roman itu pernah cerita.
Kalau yang ini.
Pasti Samuel ya.
Nah, ini.
Kalau ini pasti Carlo kan?
Yang suka berkata terbalik-terbalik kata Roma.
Kalau yang ujung itu Darren kan?
Kau paling jago setir mobil.
Nah, kalau ini.
Tante paling hafal itu karena tante tahu kau paling suka makan katanya Roman.
Tante bisa aja.
Saya mah bukan kebanyakan makan, saya mah.
Saya mah mencintai kuliner Indonesia.
Roman selama di Jakarta.
Dia itu nakal atau tidak?
Wah, enggak lah tante.
Dia baik banget.
Ah, kau yang betul.
Kalau pelajaran?
Pintar kah dia?
Kalau pelajaran yang lain sih ya biasa aja sih, Om.
Cuman kalau masalah sastra bahasa Indonesia.
Dia jagonya tuh om.
Ya, memang seharusnya lah begitu.
Karena dia kan mau jadi dosen sastra.
Eh, tapi tidak cuma itu, Om.
Dia banyak suka cewek juga.
Roman banyak suka.
lebih banyak roman

Udah gua bilang lu cireng isi Sumedang.
Si Roman banyak disukain cewek.
Kalau itu biasa.
Itu menurun dari aku.
Aku waktu muda juga banyak yang suka.
Eh, sok kali bapak ini.
Acara sudah dimulai.
Lihat orang tolol tuh.
Duduk deket orang tua lo.
Ini pasti sudah direstuin sama orang tua lo.
Melawan arus tapi sariawan.
Pepet terus kawan.
Bella ngapain sih duduk deket nyokap bokap gue?
Kalau Wulan lihat, kan bisa cemburu dia.
Tuh kan, beneran cemburu.
Ada sakit tau.
Gue kok kram ya?
Ih, Bella ngapain sih duduk di situ?
Harusnya kan.
Gue yang duduk di samping mama papanya Yayang Roman.
Mang, Amang, nanti pulang dari sini nginep di rumah Sisi aja ya.
Janganlah, nanti kami merepotkan kau.
Aduh Inang, Sisi gak ngerasa direpotin kok.
Nanti kalau nginep di rumah Sisi, Sisi masakin ya.
Baik kali kau sih.
Tak salahlah Roman pilih kau.
Dorong, dorong.
Susah lo apaan sih injek kaki gue?
Ampun, suka sih gue gak liat.
Sisi aja, bukan Sukasih.
Lo nih ya, udah injek kaki gue gak minta maaf.
Lo gak tau apa kalau hati gue tuh lagi hancur.
Ngeliat pemandangan yang gak enak kayak gitu tuh.
Eh, kok lo malah ikut-ikutin gue lagi sih?
Kan gue doang yang harusnya cemburu.
Suka-suka gue.
Sendirian aja lo.
Lo jangan sebutin nama dia lagi di depan gue.
Lu mau tahu kenapa?
Si Ray berkhianat, cuy.
Lo punya info apa buat gue?
Pencuri yang asli udah ketangkep.
Makanya si Roman bisa bebas.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.